Kamu pikir aku percaya?
Sekarang gini deh, kalau dia punya calon suami, siapa nama calon suaminya?
Kamu kenal siapa dia?
Mbak Adel, aku pergi dulu ya.
Enggak, bentar. Mbak Del, tolong diliatin Jessica ini udah rapi belum?
Udah cantik kok, Non.
Aduh, makasih ya Mbak Adel, maaf.
Aku soalnya mau ketemu Adi, aku mau ketemu Papa.
jadi aku harus pastiin kamu
Penampilan aku itu bagus.
Yaudah kalau gitu Jess berangkat.
Kamu ngapain di sini?
Kamu kan harus banyak istirahat.
Kamu juga ngapain di sini?
Udah pulang bukannya masuk.
Kau pikir emang aku gak khawatir sama kamu?
Ya tadi saya tanya sama Mirna, katanya kamu lagi istirahat.
Lagian dokter kan juga nyuruh kamu banyak istirahat.
Terus kamu sama mama ngapain di sini?
Ngobrolin apa?
Lagi ngobrolin perkembangannya Randy.
Ya makanya saya ajak.
ya makanya saya ajak ngobrolin disini kan lagi adem
Lagi adem.
Lagi enak suasananya.
Terus gimana kondisi Pak Randy?
Alhamdulillah udah membaik kondisinya.
Sekarang lagi dijaga mamanya.
Sampai terluka gitu.
Cuma luka kecil.
Ntar diobatin.
Saya mau jaga kondisi kamu dulu.
Saya nggak mau anak kita lahir prematur.
Saya mau kamu dan anak kita nanti sehat.
Sebenarnya saya nggak setuju Al bohongin Andin.
Tapi kasian juga Andin.
Kalau dia sampai stres.
Tadi mama nelfon aku. Dia bilang besok mau foto maternity shotnya di rumah aja.
Kamu kan lagi sakit. Baru sembuh kan, harus banyak istirahat kan?
Ya tapi kapan lagi, Mas? Udah di schedulein juga sama mama.
Lagi pula ya kalau capek nanti tinggal duduk. Lagi kalau diam juga aku mungkin bisa jadi tambah lebih stres.
Ya udah, tapi nggak boleh capek-capek ya.
Mah, nanti bantuin aku ya milih baju untuk maternity shootnya.
Oke, kita pilih sekarang ya. Mama bantuin.
Saya di sini dulu ya.
Kayaknya gue butuh bantuan Pak Sanusi lagi nih.
Halo Pak Sanusi. Pak, saya butuh bantuan Bapak nih.
Ya, ada apa, Pak Al?
Gini Pak, saya itu butuh data datanya Jessica.
Jadi saya butuh kontak HRD PT Hartawan Sentosa.
Bapak ada kontaknya?
Sebenarnya saya sudah pernah diminta sama Bu Rosa untuk ini, Pak.
Dan saya juga sudah coba hubungi mantan kepala HRD PT Hartawan Sentosa waktu itu.
Tapi beliau sedang di luar negeri, Pak.
Saya coba hubungi lagi sekarang ya, Pak.
Oke, Pak, saya tunggu ya.
Ya, baik, Pak. Sama-sama, Pak.
Aduh Neng, kok Nino gak nyampe-nyampe sih?
Kalau Nino nggak datang gimana?
Tapi kok lama banget?
Mungkin macet, pasti datang tapi.
Ih, gak sabaran banget jadi orang.
Ini macet, saya yakin macet.
Kalau enggak paling Nino lagi isi bensin 35 meter.
Ini nggak dongeng Putri Tidur?
Ya, kan putri tidur aja itu rela nunggu pangerannya sampai ratusan tahun.
Kalah sama Putri tidur.
Ya udah deh, saya nunggu lagi aja.
Pak, kita sudah sampai. Saya bantu turun ya, Pak.
Biar saya bantu.
Ayo.
Akhirnya kamu datang juga.
Aku nungguin dari tadi.
Perempuan ini.
Kamu ngapain?
perna juga dari handphone
permasang yg tidur
Bangga deketin suami orang.
Pergi dari sini.
Saya nggak mau ngeliat kamu deketin suami saya.
Saya nggak suka, tau nggak?
Saya mohon Ibu jangan mikir yang enggak-enggak dulu.
Saya nggak mau ngerebut suami ibu kok.
Saya ke sini karena saya bekerja sebagai asistennya Pak Nino.
Kamu kerja sama suami saya?
Kenapa kamu gak bilang sama aku?
Kamu sengaja ya, kamu pengen selingkuh ya di belakang aku?
Kamu jangan sembarangan ngomong.
Aku dan Catherine gak seperti itu.
Lagi pula Catherine sudah punya calon suami.
Kau pikir aku percaya?
Apa untungnya aku bohong?
Sekarang gini deh.
Kalau dia punya calon suami.
Kamu kenal siapa dia?
sampai jumpa di lain video